Dan kalau lagi dengerin podcast ini coba DM ke kita.
Nah, bagaimana melihat para pemangku kepentingan, Kementerian Perhubungan sudah berupaya sedemikian rupa.